Ganteng, kamu cerdik juga ya.
Kacamataku hilang, nggak ketemu.
John ke mana lagi ya?
Tugas sudah selesai nih.
Ada callingan dadakan nih sama bos Jun.
Bos Jun dalam kondisi bahaya.
Eh, ada tamu.
Mau ngapain buru-buru pulang?
Dia tuh gak salah loh.
Jangan dibawa-bawa bos gua.
Kalau lu mau bawa, nih bawa gua.
Dengan mudahnya aku bisa menangkapmu.
Kenapa bukan dari kemarin-kemarin saja?
Kamu menyerahkan diri dengan sukarela.
Aku kan jadi nggak repot-repot tuh.
Beraninya sama Bos Jaya.
Nggak takut, nggak pantes galak.
Terus mau ngapain sekarang?
Mau terbang aja sendiri.
Ya udah, silakan.
Jin dan Jun, mereka selalu berdua. Jadi handsome-nya Momi ini digangguin lagi sama yang namanya Arjuna.
Lihat nih, gantengnya Bogi aja sampai hilang gara-gara kotor.
Pokoknya tenang aja.
Nanti Momi mau kasih pelajaran sama tuh Arjuna.
Mami berangkat sekarang ya.
Udah toh, Momi.
Masalahnya kalau anak kecil kan biasa.
Nggak pernah kecil lah.
Kalau anak kecil kan biasa berantem-berantem.
Lihat tuh bajunya sampai kotor kayak gitu.
Lah aku nggak bisa.
Gak boleh perhitungan sama yang namanya Arjuna itu gimana toh?
Ya kalau Mami nggak malu ya nggak apa-apa.
Nanti dilihat ibu-ibu pejabat, Umi berantem-berantem sama orang gak jelas malah gak prestisius.
Terus Momi mau diemin apa?
Aku dikerjain sama Jun.
Kayaknya Mami udah gak sayang aku lagi nih.
Oke, tenang aja.
Handsomenya Momi itu pasti Momi belain.
Pokoknya tenang aja.
Momi mau mikir gimana caranya balas dendam itu sama Arjuna.
Yuk. Oke, Mami.
Emaknya si gendut pergi, ya kan?
mending kita masuk aja
Kita kemari.
Ipin bisikin.
Pintu gerbang belum ditutup.
Aja deh merosot.
aduh aduh aduh
Nggak.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Nah, ini jinnya.
Udah siapa sih?
Idenya nggak bagus nih.
Nah, gara-gara emaknya si gendut noh.
Ngapa jadi nyalain Iping?
Tadi kan Iping nyuruhnya masuk.
Gimana toh kamu, Junaidi?
Udah bertahun-tahun kerja sama saya.
Masih aja salah-salah mulu.
Itu kenapa? Paketan masih ditaruh di situ.
Memang harusnya di situ kan, Bu?
Saya sudah pisahkan mana barang pecah belah dan yang tidak.
Biasanya kan juga gitu, Bu.
Junaidi kali ini tidak biasa.
Saya mau keluar dulu.
Nanti saya rapihin deh, Bu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ngapain kamu keluar?
Siapa yang suruh kamu pergi?
Ini waktunya makan siang, Bu.
Ini emang waktunya udah makan siang.
Datang-datang malah belain dia.
Terserah Mami dong mau nyuruh apa.
Pokoknya kamu nggak boleh istirahat.
Sebelum kamu masukin paket-paket itu ke dalam gudang.
Itu kan bukan tugas saya, Pak.
Kalau paket itu bukan tugasnya si Pak Jun, bukan yang lain.
Papi nggak boleh kayak begitu.
Tadi kan saya udah ngomong begitu.
Jangan bikin saya marah.
Saya darah tinggi nih lama-lama.
Kalau nggak mau juga nggak apa-apa.
Main ludruk ini.
Nggak ada kumisnya.
Saya yang ada kumis.
Udah dibilangin, orang aku lagi belajar.
Om Jin itu kalau lagi pusing bawaannya nyanyi.
Kenapa Om Jin pusing?
Karena jin jahil sama dua tuyul cireng itu.
Udah tahu kalau Om Jin ada di sini.
Mereka itu bakal ganggu keluarga Bos Jun.
Udahlah Om Jin, tenang aja.
Selagi masih ada Karaya, rumah kita pasti aman.
Jin jahil pasti bakal baper tuh.
Iya, kamu pinter banget, pinter.
Nanti Om Jin akan kasih sesuatu.
Apaan tuh, Om Jin?
Om Jin kayak yang di TV-TV aja.